Siapa orang itu?
Lo gak perlu tahu siapa dia.
Atau lo mau tahu?
Gua tinggal tunggu perintah.
Gak ketemu, Pak.
Kita kehilangan jejaknya.
Yang buat saya masih heran, Ren.
Gimana caranya mereka tukeran mobil?
Atau kalaupun mereka nggak tukeran.
Mobil, gimana caranya Elsa nggak ada di mobil itu?
Itu juga yang saya pikirin.
Riza pernah bilang, Pak.
Kalau dia bisa menemukan Bu Andin itu.
Karena dia menyusuri.
CCTV yang ada di jalanan.
Dan toko toko sekitarnya, Pak.
Kita bisa cek CCTV nya nggak?
Saya akan coba cari akses untuk itu.
Tapi sebelum kita ngelakuin itu.
Saya mau kita balik lagi ke mobil.
Karena saya yakin mobil mereka nggak akan ditinggal.
Itu plan pertama.
Dan yang kedua CCTV.
Oh sorry, satu lagi.
Kamu jangan hubungin Riza ya.
Biarin dia tenang buat jaga Rena.
Gak bisa diem banget ini cewek ya dari tadi.
Kagak bisa diem banget ini.
Gak bakal ada yang denger juga.
Ya, yang kencang coba.
Ajar, denger ya.
Saya udah dipasangin pelacak.
Jadi polisi akan tahu saya ada di.
Jadi daripada kalian ditangkap,
Mending lepasin saya sekarang.
Gak mau ah.
Bener nggak mau deh.
Teriak aja lagi ya.
Kagak ada yang denger.
Yang denger cuma.
yang benceng coba
Gak kedengeran. Saya udah bilang.
Saya udah dipasangin pelacak ya.
Udah gue bilang gue pakai pelacak.
Mereka malah diem aja.
Kok gak ada takut takutnya sih?
Terus gimana nih gue bisa lolos dari sini?
Gawat ini mah bos, gawat bos.
Itu cewek pakai pelacak, Bos.
Bentar lagi bakal ada polisi kemari, Bos.
Kalian udah berapa lama sih jadi preman?
Digertak sama cewek.
Gitu aja udah pada takut.
Gua ada cek semua barangnya.
Jadi nggak ada alat pelacak atau apa pun, Dos?
Ya nggak ada lah.
Kita jangan terkecoh.
kalian salah sasaran tau gak
Saya bukan siapa-siapa.
Jadi percuma kalau kalian culik saya sekarang.
Mending kalian culik Andin.
mending kalian culik andin

Aldebaran kan duitnya banyak.
Kalau mau minta apa aja pasti dibayarin sama
Nah, kalian dengar itu?
Dia hanya ingin menyelamatkan diri dia sendiri.
Gini deh, saya janji.
Saya janji kalau kalian bisa lepasin saya.
Saya akan turutin semua keinginan kalian.
Saya akan bantu kalian.
Tapi lepasin saya dulu.
Kita udah setengah jam di sini, Pak.
Dan mereka belum kembali juga.

Apa mereka sengaja ya?
Nggak balik lagi ke mobil itu.
Saya yakin mereka berdua pasti ke sini, Ren.
Mobilnya nggak mungkin ditinggal soalnya.
Iya pak, betul pak.
Ren.
Kayaknya mereka udah gak ngejar lagi.
Itu udah aman.
Feeling saya benar kan?
Kalian mau ngelepasin saya kan?
Saya janji deh, saya janji akan turutin semua mau kalian ya.
Lo denger ya?
Tempat ini jauh dari mana-mana.
Jadi percuma lu mau teriak.
Gak ada yang bakal denger.
Terus.
Terus kalian mau ngapain saya?
Polisi sebentar lagi datang loh.

Gua akan kembali ke kota.
Dan gue akan kasih tahu ke dia.
Kalau orang yang dia mau.
Udah ada di sini.
Lo gak perlu tahu siapa dia.
Atau lo mau tahu?
Gua tinggal tunggu perintah. Apa yang akan kita
Lakukan sama nih cewek. Siap, Bos. Siap, Bos. Untung mobil saya udah dipindahin dan.
Juga udah matiin HP saya dan Pak Al. Harusnya kita nggak akan ketahuan. Saya harus tetap.
Jaga jarak dan tetap ikutin mobil itu. Dan kayaknya.
Ketahuan. Kayaknya mereka udah ngejar kita lagi.
Bos pasti senang kita bekerja dengan baik.
Sekarang kita lanjutkan misi kita.
Semua hal yang terlihat nggak baik oleh mata.
Belum tentu dalamnya baik.
Ini harus diluruskan.
Sama halnya seperti kejadian di pulau.
Kalian harus menyebar.
Orang kita yang lain ada di rumah sakit kan?
Orang tua Elsa ada di sana.
Dia lagi menjaga istri Aldebaran Alfari.
Dan kalau terjadi apa-apa di sana,
Kalian segera bertindak.
Gua sendiri yang akan kasih kabar baik ini kepada Ricky.
Kalian tetap tunggu di sini.
Ya, mau ke mana sih ini?
Rena gimana, kok Mbak Mirna udah ke sini lagi?
Udah, dia udah agak lebih tenang.
Udah gak uring-uringan kayak tadi.
Tapi udah, jangan berisik ngomongin emak bapaknya.
Soalnya dia pengen banget pergi ke rumah sakit.
Pengen cerita sama papanya.
Kangen sama papa.
Ya wajar sih kalau kangen sama papanya.
Kan juga setelah menghilang berapa tahun.
Terus habis itu ketemu lagi.
Terus sekarang ditinggal-tinggal mulu ya pasti anaknya kangen.
Itu kan anak perempuan pasti pengen manja-manjaan sama papanya, Mbak Mir.
Ini nih nanti juga nih si ganteng ini satu nih.
Kalau udah gede pasti manja-manjain sama.
Iyalah, yang cowok ke mama, Yang cowok.
Ke mama. Iya.
Ngantuk-ngantuk dikit gitu.
Udah siap cerita.